Kita ke informasi selanjutnya, kasus positif virus corona di Indonesia terus bertambah.
Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini, 6 September,
Ada penambahan 3.444 kasus sehingga total kasus COVID-19 adalah 194.109 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh mencapai 2.174 orang, sehingga total pasien sembuh 138.557 orang.
Sementara itu, pasien yang meninggal dunia bertambah 85 orang, sehingga total pasien meninggal 8.025 orang.